Beragam cara dilakukan para relawan untuk memperkenalkan jagoannya.
Agar bisa menang dalam kontestasi Pilpres 2024 mendatang.
Di Bandung, sejumlah relawan Ganjar Pranowo berusaha meraih simpati pemilih milenial.
Dengan cara memberikan latihan bermain angklung.
Bertempat di sebuah kafe di Kota Bandung, relawan bernama Sri Kandi Ganjar.
Akhir pekan kemarin mengumpulkan sejumlah warga.
Untuk berlatih memainkan alat musik tradisional asal Jawa Barat itu.
Menurut koordinator relawan, kegiatan ini juga sekaligus untuk melestarikan kesenian tradisional.
Tujuannya kita ingin sih milenial di Jawa Barat ini lebih melek terhadap musik lokal.
Di Jawa Barat gitu ya, salah satunya itu angklung dan juga musik arumba itu seperti apa gitu.
Sementara itu di Jakarta, Nasdem, Demokrat, dan PKS.
Membentuk tim kecil pengusung Anies Baswedan sebagai calon presiden 2024.
Dalam kunjungannya menemui Ketua Umum Nasdem, Surya Paloh.
Pada Jumat lalu, tim kecil Anies mengaku langkah ini diambil sebagai bentuk konsistensi.
Mengusung demokrasi rasional.
Bagaimana kami koalisi pendukung Anies ini bisa berkontribusi lebih besar ya.
Bagi perbaikan sistem politik kita ke depan, perbaikan sistem demokrasi kita ke depan.
Kita bertekad ya, dan mengajak semua elit-elit politik, mari kita memberikan satu keteladanan.
Yang baik ya.
Aturan-aturan konstitusi dan undang-undang yang kita miliki.
Sehingga demokrasi kita ke depan menjadi demokrasi yang makin berkualitas ya.
Di sisi lain, kunjungan ini juga menunjukkan keseriusan Nasdem, Demokrat, dan PKS untuk berkoalisi. Tim Liputan CNN Indonesia.